Eros teh gak ada hubungan apa-apa, Pak.
Sama Kemet. Untuk.
Eros seorang. Pertemuan kemarin.
Siang dengan dirimu adalah.
Kan juga baru pulang dari Bandung.
Dirimu bagaikan bunga mawar.
Indah di setiap kelopaknya. Shh, stop.
Cup, Kemet mana?
Iya, emang belum ketemu dari tadi.
Alkemet punya pacar lagi.
Kemet sih setia.
Ngapain kamu, Met?
Hah, bikin kaget saya aja.
Karena aku nggak tahu kalau kamu bakalan.
Kalau saya sudah menikah dengan Eros.
Memetik bunga?
Ibunya Kemet gak nyari ke rumah Eros.
Jangan marah atuh, Ce.
Kemet mau nikah sama Eros?
Kemet yang bilang.
Katanya dia mau nikah sama Eros.
Bawa bunga segala.
Ayo, kita ke rumah Eros.
Cek, jadi cukur enggak?
Saya harus dapetin.
Bapak lagi di sawah?
Sebentar, mak panggilin.
Bakalan lama ini teh.
Sebentar ya, A.
Tanggung sedikit lagi.
Nanti aja lah.
Waduh, ngapain sih?
Ibu sama Sopi ke sini.
Ya ampun, kamu tuh cantik pisan ya sekarang.
Balik dari Ibu langsung setuju.
Si playboy itu ke sini?
Kayaknya ngumpet di samping.
Tadi teh di samping sebelah sana nggak ada.
Mungkin di samping sebelah sana, Bu.
Waduh, gawat. Ada Eros sama si Tuyul.
Di belakang juga nggak ada.
Ngumpet di WC kali, Bu.
Mana mungkin Kemet ngumpet di WC, kan bau.
Jatuh cinta memang bisa membuat manusia terjebak.
Mudah-mudahan aja si Kemet nggak dapet masalah.
Kok gue jadi ke sini ya?
Ah, dia lagi.
Hah, cukur, cukur. Ogut nggak mau dicukur.
Tadi pagi dimarahi ibunya Kemet.
Eh, sekarang dimarahi kamu.
Lu dimarahin kenapa?
Nanya, Kemet ke mana?
Saya jawab, ke rumah Eros.
Aduh, kenapa lu jawab, Odi?
Orang nanya harus dijawab, Yusuf.
Kalau begini kan jadi panjang urusannya. Harusnya lu nggak jawab, Oding.
Lah, kok dimarahi lagi?
Mak, ke depan aja duluan ya. Bapak mau buang air kecil.
Udah di ujung, Mak.
Buruan atuh, Pak.
Beneran, Eros teh belum ketemu Aa Kemet.
Belum ketemu gimana? Kemarin kan ketemu.
Itu kan kemarin, A. Hari ini belum.
Buka, siapa di dalam?
Ya udah maaf ya Ros ya. Ibu permisi dulu.
Ada apa, Ce?
Gak ada apa-apa.
Kamu lagi, Kemet.
Jangan tarik saya atuh, Pak.
Saya kebelet pipis, Pak.
Memangnya kamu codot pipis gelantungan?
Saya kebelet, Pak.
Kok tidak ada bekasnya? Yang kebelet pipis itu saya.
Banyak WC lain, kenapa atuh harus ke sini?
WC ini yang paling dekat, Bu.
Banyak alasan kamu. Semalam dia juga ke sini.
Maksa mau ketemu Eros.
Apa-apaan ini?
Eros teh gak ada hubungan apa-apa, Pak, Ma sama.
Untuk Eros seorang.
Pertemuan kemarin siang dengan dirimu adalah sebuah keindahan.
Kan juga baru pulang dari Bandung.
Dirimu bagaikan bunga mawar.
Cantik indah di setiap kelopaknya. Shh, stop.